Kita akan ikuti jalannya konferensi pers terkait transmisi lokal varian Omicron di Jakarta.
Kita mengupdate terkait temuan kasus transmisi lokal Omikron di Indonesia.
Kami sampaikan adanya satu kasus transmisi lokal Omikron di Indonesia.
Sehingga hingga hari Selasa 28 Desember terdapat 47 kasus konfirmasi positif Omikron di Indonesia.
Di mana 46 kasus adalah kasus import dan 1 kasus transmisi lokal.
Yang terbaru adalah kasus laki-laki usia 37 tahun yang tidak ada riwayat perjalanan ke luar negeri.
Dalam beberapa bulan terakhir ataupun kontak dengan pelaku perjalanan luar negeri.
Pasien dan istri ini tinggal di Medan dan ke Jakarta satu bulan sekali.
Dan dari data yang ada, mereka tiba di Jakarta pada tanggal 6 Desember yang lalu.
Kemudian tanggal 17 Desember sempat mengunjungi salah satu restoran di SCBD.
Dan pada tanggal 19 Desember melakukan tes antigen yang dinyatakan positif.
Dikarenakan yang bersangkutan berencana untuk kembali ke Medan.
Lalu dilakukan PCR pada tanggal 20 Desember.
Dan konfirmasi Omikron didapatkan dari laboratorium DSI pada tanggal 26 Desember.
Sebagai tindak lanjut, tentunya yang bersangkutan saat ini sedang dalam proses evakuasi.
Untuk melakukan isolasi di Rumah Sakit Pusat Infeksi Sulianti Saroso.
Dinas Kesehatan sudah berkoordinasi.
Dengan Dinas Parekraf untuk melakukan tracing di tempat yang bersangkutan datangi di SCBD.
Dan juga di sekitar tempat tinggal yang bersangkutan.
Serta melakukan tracing terkait kegiatan yang dilakukan bersangkutan selama berada di Jakarta.
Selanjutnya tentunya akan dilakukan swab PCR kepada beberapa pegawai.
Selain itu juga akan dilakukan tracing kepada tenaga.
Dan kontak erat.
Di mana yang bersangkutan melakukan pemeriksaan PCR.
Yaitu di Rumah Sakit Grand Family.
dan Lab Cell Science yang melakukan tes PCR serta antigen kepada yang bersangkutan.
Pemerintah tentunya selalu melakukan pemantauan terhadap peningkatan resiko penularan COVID-19 ini.
baik di level provinsi dan level kabupaten.
Kami tentunya meminta pemerintah daerah untuk terus bekerja.
Sama dengan semua pihak untuk terus memantau.
terutama jika muncul adanya potensi-potensi klaster.
Tentunya hal ini dapat mempercepat dilakukan investigasi dan penilaian.
Apakah ada keterkaitan dengan varian baru Omicron atau tidak.
Dengan ditemukannya kasus transmisi lokal ini,
Pemerintah kembali mengingatkan dan meminta masyarakat untuk mengurangi mobilitas.
Terutama dalam masa libur Natal dan Tahun Baru ini.
Hindari kerumunan dan juga selalu memakai masker.
Dan mari kita ajak saudara-saudara kita yang belum divaksin untuk segera divaksin.
Dan yang harusnya mendapatkan vaksinasi dosis kedua untuk segera mendatangi Fasyankes untuk mendapatkan dosis keduanya.
Mari hidup disiplin dan produktif dan tetap menjalankan protokol kesehatan.
dan segera divaksin.
Bersama Indonesia Sehat, bersama Indonesia Bisa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dr. Nadia, terima kasih atas update informasi terkait dengan perkembangan COVID-19 di Indonesia.
Khususnya varian Omicron.
Bapak Ibu peserta press conference pada pagi hari ini.
Kami mengundang, memberikan kesempatan kepada teman-teman.
Untuk menyampaikan pertanyaan.
Ataupun konfirmasi kepada narasumber kita, Dr. Nadia.
Bisa melalui raise hand atau bisa langsung di kolom chat Zoom ini.
Pertama kami persilahkan kepada Saudara Ismira Lutfia dari Arab News.
Yang kedua nanti akan diikuti oleh Saudara Khaira dari CNN Indonesia.
Kepada Saudara Ismira kami persilahkan.
Ya, terima kasih, Pak.
Selamat pagi Bapak, Bu Nadia.
Bu, tadi Ibu menyebut ada yang bersangkutan ada istrinya juga.
Bagaimana dengan hasil tes istrinya, Bu?
Jadi selama dari sejak mereka datang 6 Desember di Jakarta.
Itu mereka di Jakarta terus sampai ketahuan tes.
Karena mereka mau balik ke Medan gitu ya.
Ya? Iya, betul. Jadi tanggal 6 Desember mereka tiba di Jakarta.
Tentunya dengan hasil pemeriksaan rapid antigen 1 kali 24 jam yang negatif ya.
Kemudian selama 6 Desember mereka berada di Jakarta.
Sampai dengan tanggal 9.
Di mana tanggal 19 itu melakukan pemeriksaan antigen positif.
Yang lalu terkonfirmasi.
Dan dilanjutkan dengan pemeriksaan PCR pada tanggal
20 Desembernya.
Tapi kalau istrinya negatif ya Bu ya?
Ya, istrinya negatif.
Oh ya, makasih, Bu.
Ismila, terima kasih.
Kemudian yang kedua dari CNN Indonesia, kami persilahkan Aira.
Ya, terima kasih. Selamat pagi, selamat siang Pak Busroni dan Bu Nadia.
Izin bertanya, dari kasus yang kemudian tadi sudah diumumkan begitu,
Ini boleh dijelaskan kondisi klinis.
Dan gejala klinis dari pasien ini seperti apa.
Dan apa kemudian bedanya gejala Omikron dengan yang lain?
Apakah sudah bisa diidentifikasi begitu, Bu Nadia?
Kemudian juga dari tadi Bu Nadia menyebutkan per 28 Desember hari ini.
Ada 47 kasus positif Omikron di Indonesia.
Nah, ini boleh dijelaskan sejauh ini berapa sih kontak erat yang kemudian sudah diperiksa?
Dan kemudian berapa yang menunjukkan hasil positif begitu, Bu.
Kemudian kalau misalnya positif nih, kemudian apakah
Dia harus dites SGTF dulu, kemudian untuk menentukan dia probable.
Untuk kemudian dilanjutkan dengan whole genome sequencing.
Atau langsung menggunakan whole genome sequencing begitu.
Kemudian yang kedua, Bu Nadia, ini izin bertanya juga untuk vaksinasi begitu.
Ini di tengah kasus Omikron bertambah, ini kan capaian vaksinasi Indonesia mulai turun harian ya Bu.
Sejak November begitu.
Nah, ini sementara kedatangan vaksin kata Pak Menkes makin banyak.
Kemudian dari hibah juga semakin banyak.
Nah ini karena dikhawatirkan expired dan lain-lain, sejauh ini tantangan Kemenkes untuk
Melakukan vaksinasi sehingga tidak bisa 2 juta seperti yang Oktober, September itu seperti apa saja?
Bu Nadia, terima kasih banyak.
Silakan Dokter Nadia.
Ya, baik. Pertama, hasil daripada kondisi klinis daripada yang bersangkutan ini sebenarnya tidak bergejala ya.
Jadi sama sekali kita tidak temukan gejala sampai dengan hari ini.
Sejak dia terdiagnosis positif dengan rapid antigen dan kemudian dengan pemeriksaan PCR positif tanggal 20.
Dan ini adalah tanggal 27, tidak ada gejala khusus ya, ataupun tidak ditemukan gejala.
Artinya orang ini adalah tanpa gejala.
Kemudian pemeriksaannya seperti diketahui mereka tidak melalui pemeriksaan SGTF.
Tapi dari hasil pemeriksaan PCR lalu langsung dilakukan.
Sebentar saya cek dulu ya.
Jadi mereka yang bersangkutan dilakukan pemeriksaan SGTF.
Dan kemudian hasilnya positif.
Maka kemudian dilakukan pemeriksaan lanjutan ke GSI untuk pemeriksaan genom sequencingnya.
Terima kasih, Bu Nadia.
Masih tentang vaksinasi belum?
Iya, ini belum.
Vaksinasi jumlah 47 kasus dan pemeriksaannya sudah berapa banyak. Iya.
Jadi memang sebenarnya Haira terkait dengan vaksinasi.
Memang sempat terjadi penurunan di akhir November.
Tapi kemudian kita melihat terjadi peningkatan kembali walaupun tidak terlalu tinggi ya.
Artinya kalau kemarin tren vaksinasi kita per hari itu sekitar 1,1, 1,2 ya.
Saat ini memang sudah agak naik sedikit.
1,4 sampai 1,5. Tentunya ini yang selalu kita ingatkan kepada masyarakat.
Untuk segera mengakses vaksinasi, tidak pilih-pilih vaksin, khususnya menunggu vaksin Sinovac.
Karena vaksin Sinovac ini akan kita fokuskan untuk diberikan kepada anak-anak usia 6 sampai 11 tahun.
Karena kita tahu anak-anak usia 6-11 tahun ini tidak punya pilihan lain.
Dan ini penting kalau kemudian kita ketahui saat ini kalau kita sudah menemukan transmisi lokal Omikron.
Maka kita harus percepat vaksinasi ini untuk semua sasaran.
Karena ini yang akan bisa menahan tentunya penyebarluasan daripada varian Omikron ini.
Maaf, Bu Nadia, yang tadi soal yang kontak erat keseluruhan dari 47 kasus Omikron mungkin belum ini ya Bu.
Iya.
Terima kasih, Ibu Nati.
Kalau untuk 47 kasus, kalau yang kasus pertama ini kita belum selesai untuk kontak tracingnya ya.
Karena hari ini baru diketahui positif, sedang lagi proses untuk evakuasi dan proses untuk kontak tracing.
Dengan kontak erat dari yang bersangkutan sedang dilaksanakan.
Untuk 46 kasus yang kemarin kita sampaikan, proses kontak tracingnya ini sudah dilakukan.
Karena terutama mereka ini sebagian besar adalah pelaku perjalanan ya.
Di mana hanya dua orang yang merupakan tenaga pekerja di Wisma Atlet.
Dan satu kasus yang kemudian sudah melakukan isolasi mandiri secara mandiri di rumah.
Tapi kita sudah melakukan juga pemeriksaan kontak erat dari kasus tersebut.
Sementara yang lain karena mereka adalah pelaku perjalanan dan sebagian besar masih berada di
Wisma Atlet ataupun di hotel isolasi karena mereka positif.
Dan juga satu penumpang yang ada dalam satu perjalanan tersebut juga masih melakukan karantina.
Sehingga kontak eratnya sudah kita lakukan.
Dan kita menunggu nanti hasil exit testnya.
Apakah dari satu perjalanan satu pesawat dari 46 kasus tadi ada yang positif?
Dan kemudian nanti akan kita langsungkan pemeriksaan untuk.
genom sekuensinya.
Baik, terima kasih Dr. Nadia.
Mbak Haira, itu ya jawabannya sudah cukup.
Dan kita lanjut ke pertanyaan dari Detik.
Tapi pertanyaan yang kedua dari Detik ini sama dengan tadi jumlah yang di tracing, Bu Nadia.
Yang pertama, dari Detik masih gejala kasus Omikron transmisi lokal itu apakah ada?
Dan bagaimana gejalanya, Dok? Silahkan.
ya kalau pada kasus omikron transmisi lokal itu ada
Pada kasus pertama yang kita temukan ini tidak bergejala ya.
Saya tegaskan sekali lagi tidak bergejala.
Dan kita mengetahuinya pada saat yang bersangkutan akan melakukan perjalanan kembali ke Kota Medan.
Dan dinyatakan positif.
Lalu pada waktu pemeriksaan PCR kembali dinyatakan positif.
Dan akhirnya secara bersamaan dilakukan SGTF dan hasilnya probable Omicron.
Dan langsung besoknya dilakukan pemeriksaan genome sequencing-nya.
Di lab laboratorium GSI dirujuk.
Dan tanggal 27 kemarin kita ketahui hasilnya sudah keluar ya.
Nah, mengenai berapa jumlah orang yang di tracing terkait kasus Omikron lokal ini sedang dalam proses ya.
Karena mengingat tadi yang bersangkutan ini kan banyak melakukan aktivitas ya.
Artinya kita harus melihat 14 hari sebelum dia dinyatakan positif.
yaitu dinyatakan positif kan sekitar tanggal sembilan belas sampai sembilan belas

Artinya kita harus melakukan tracing 14 hari ke belakang.
Siapa saja yang kontak.
Dan salah satunya tadi adalah restoran yang ada di SCBD.
Kemudian apartemen tempat yang bersangkutan tinggal.
Dan juga aktivitas-aktivitas lainnya yang harus kita cek kembali dan menjadi tracingnya.
Terima kasih Dokter Nadia. Demikian Mbak Nafila.
Kemudian melanjutkan dari Mbak Linda Jawa Pos.
Dengan adanya transmisi lokal tersebut, apakah seluruhnya akan diperiksa SGTF, dok? Silakan, dok.
Ya, SGTF ini kan pemeriksaannya juga terbatas ya, Mbak Linda ya.
Jadi nanti tentunya ada hal-hal yang terkait dengan kecurigaan.
Misalnya tadi CT value-nya sangat rendah ya.
Atau kemudian kalau kita melihat CT value-nya tinggi tapi gejala klinisnya tidak ada ya.
Jadi ini nanti tetap sesuai dengan aturan untuk pemeriksaan genome sequencing.
Pada kasus-kasus yang dicurigai itu bisa dilakukan pemeriksaan SGTF.
Kalau kemudian memang fasilitasnya ada.
Atau bisa langsung pemeriksaan PCR.
Dan kemudian dilakukan pemeriksaan genome sequencing sebagai lanjutannya.

Selain itu tentunya kalau untuk kasus-kasus pelaku perjalanan.
Itu yang semuanya sampai saat ini kalau positif.
Kemudian langsung kita lakukan pemeriksaan genome sequencing atau SGTS.
Tapi untuk transmisi lokal masih berbasiskan kasus-kasus yang dicurigai.
Tapi yang paling penting adalah kami ingin kembali mengingatkan bahwa
Siapa pun juga yang kemudian pada saat melakukan pemeriksaan PCR atau rapid antigen.
Baik itu untuk perjalanan ataupun karena adanya kontak erat.
Ataupun karena adanya keluhan, kalau kemudian positif.
Untuk segera melakukan isolasi secara mandiri.
Atau yang paling penting adalah melaporkan kepada puskesmas terdekat.
Atau bisa melakukan isolasi di rumah sakit.
Karena ini menjadi penting.
Selanjutnya untuk kita bisa segera membatasi penularan Omikron ini lebih lanjut.
Dokter Nadia, masih ada dua yang raise hand dan ada satu lagi di kanal chat.
Barangkali ini adalah pertanyaan terakhir.
Kami berikan kesempatan kepada Stanley Widianto dari Reuters.
Kami persilakan Mas Stanley.
Bu Nat mau nanya, Bu Nat, soal mengingat Omicron udah ditemukannya ke
Kasus dari transmisi lokal ini, apa sih langkah skenario terburuknya dari pemerintah?
Buat ini mengingat seberapa menularnya Omicron, seberapa infectiousnya Omicron sih.
Apakah ada langkah-langkah yang dipersiapkan untuk mengantisipasinya?
Atau gimana gitu.
Untuk sekarang mungkin terlalu dini, tapi ada nggak?
Itu aja sih. Terima kasih.
Untuk saat ini tentunya dengan adanya satu transmisi lokal ini.
Yang pasti adalah kita harus memperkuat pelaku perjalanan lokal ya.
Kita tahu mobilitas itu sangat mempengaruhi terjadinya lonjakan atau potensi lonjakan kasus.
Maka tentunya kita akan memperkuat ya untuk mobilitas atau pergerakan lokal.
Terutama di akhir atau menjelang liburan Natal dan Tahun Baru ini.
Yang artinya bahwa kita harus betul-betul memastikan yang melakukan perjalanan dengan moda transportasi apa pun.
itu harus sudah divaksin 2 kali dan memiliki hasil rapid antigen 1 kali 24 jam negatif.
Jadi kita akan perkuat di sana.
Yang kedua adalah tentunya tadi untuk kasus-kasus yang kita curiga.
Ataupun untuk supaya kita bisa memastikan surveillance berjalan.
Maka nanti akan diperkuat mekanisme pemeriksaan SGTF-nya.
Supaya kemudian bisa lebih cepat ya untuk mengetahui apakah sebuah kasus itu probable atau tidak.
Dan yang terakhir adalah perkuat surveillance, adalah bagaimana nanti kami akan mendorong semua laboratorium.
Yang kemudian memberikan hasil positif pada kasus yang ditemukan.
Untuk kemudian segera melaporkan dan melingkan yang bersangkutan untuk kemudian dirujuk pada isolasi-isolasi terpusat.
Jadi kita tentunya tadi kita akan membuat mekanisme.
Kalau kemarin yang mungkin tidak bergejala, itu kita bisa melakukan isolasi mandiri.
Saat ini ke depan kita akan mendorong yang positif, terutama yang Omikronnya positif, itu dilakukan isolasi terpusat.
Jadi mekanisme antara laboratorium pada saat mereka menemukan kasus positif itu segera untuk dilingkan dengan dilingkan.
Dengan puskesmas tempat.
Sehingga puskesmas setempat dapat memastikan yang bersangkutan sudah betul-betul melakukan isolasi.
Dan kemudian mengakses apakah yang bersangkutan bisa melakukan isolasi karena fasilitasnya memadai.
Atau memang harus melakukan isolasi di tempat-tempat isolasi terpusat sambil menunggu hasil apakah yang bersangkutan ini juga positif Omikron atau tidak.
Terima kasih Dokter Nadia. Demikian Mas Stanley.
Kita lanjut ke raise hand yang kedua, Mbak Sisu dari Detikcom. Mbak Sisu, kami persilakan.
Halo, selamat pagi, Pak. Kedengaran nggak suaranya?
Dengar, bagus Mbak. Silahkan.
Oke, izin tanya Ibu, kalau tidak bergejala, kan disebutkan kalau pasien Omikron ini tidak bergejala ya.
Kenapa akhirnya dia dirawat di
SPY Sulianti Saroso dan
Kenapa bukan di Wisma Atlet, Bu?
Terus yang kedua, karena kan temuan kasusnya di Jakarta, apakah ke depannya semua kasus positif PCR yang di Jakarta akan dilakukan STGF atau whole genome sequencing, Bu?
Ya, tentunya mengapa kita melakukan perawatan di Rumah Sakit Sulianti karena ini adalah kasus pertama transmisi lokal.
Jadi kita ingin memastikan meminimalisir.
Kemungkinan penularan yang mungkin terjadi.
Karena kita tahu fasilitas untuk rumah sakit itu jauh lebih baik ya daripada untuk isolasi.
Sambil kita mempelajari pola-pola klinis daripada Omikron yang tertular dengan transmisi lokal ini.
Yang kedua adalah ya pada prinsipnya adalah pengendalian infeksi di rumah sakit itu akan lebih baik.
Dan akan lebih ketat pengawasannya.
Oleh karena itu kemudian kita membawa yang bersangkutan ini ke Rumah Sakit Sulianti.
Tidak dilakukan isolasi atau karantina di Wisma Atlet.
Pertanyaannya sudah ya?
Ini dari yang berikutnya ada di kolom chat, Dr. Nadia.
Ada Mas Imam Hamdi dari Tempo.
Pertanyaannya, mengapa bisa terdapat hasil yang berbeda?
Hasil tes PCR dari WNI yang baru pulang dari Inggris.
Apakah bisa setiap WNI yang baru pulang melakukan tes pembanding?
Ini pertanyaan pertama.
Yang kedua, bagaimana mekanismenya ketika terdapat hasil yang berbeda atas tes tersebut.
Silahkan Dokter Nadia.
Ya, mungkin sekali lagi menegaskan Pak Busmani ya bahwa apakah nanti semua sampel positif di Jakarta akan dilakukan SGTF.
Tadi sampai saat ini kebijakannya adalah yang punya.
Kriteria-kriteria atau memenuhi kriteria.
Artinya mereka yang tadi misalnya CT value-nya terlalu rendah atau terlalu tinggi.
Tidak cocok dengan gejala klinisnya.
Kemudian juga secara sampling dari puskesmas dan rumah sakit.
Tapi di mana fasilitas SGTF itu tersedia,
Pemeriksaan SGTF dapat dilakukan secara langsung.
Dari spesimen pasien yang positif.
Untuk kita lebih memudahkan dan lebih secara dini mendeteksi kasus Omikron tadi.
Dan melakukan isolasi untuk membatasi supaya klasternya ini tidak menjadi meluas.
Mungkin pertanyaan tadi.
Tentang Inggris tadi ya.
Ini pertama saya jawab dulu deh.
Apakah setiap WNI yang baru pulang bisa melakukan

Jadi di dalam aturan surat edaran Satgas bahwa
Kalau kita melakukan karantina,
Kemudian kita pada tes pertama.
Ataupun pada tes kedua.
Saat masuk dan saat keluar.
Di mana kita meminta untuk ada tes pembanding.
Yang dibayar oleh kita sendiri tentunya.
Sementara kalau yang tes pertama itu kan memang ditunjuk laboratoriumnya oleh kita.
Dan termasuk memang.
Prosedur ataupun paket yang sudah ada.
Tapi kita boleh memiliki hak untuk mengajukan tes pembanding.
Dan ini ada di aturannya.
Nah, kenapa hasilnya berbeda?
Sangat banyak faktor yang mempengaruhi pemeriksaan itu bisa berbeda.
Makanya kemudian Pak Menteri Kesehatan mengatakan bahwa aturan tes pembanding ini akan dirubah.
Jadi bukan hanya dua.
Yang pertama adalah dari laboratorium yang ditunjuk.
Yang kedua adalah laboratorium.
Dari yang melakukan karantina.
Tapi nanti akan ada satu lagi pemeriksaan ketiga.
Kalau kemudian hasilnya bisa berbeda seperti ini.
Karena faktor-faktor yang mempengaruhi hasil bisa berbeda.
Atau dari hasil yang positif bisa jadi negatif.
Itu sangat pertama.
Tergantung dari cara pengambilan swab.
Karena kalau pengambilan swabnya tidak pas,
Itu hasilnya bisa negatif.
Karena kemudian tidak bisa mendeteksi.
Kemudian kualitas spesimen.
Itu juga sangat mempengaruhi.

Jadi hal-hal dan juga nanti.
Karena ini pemeriksaan PCR.
Ada yang otomatis, ada yang semi otomatis.
Ini juga teknisnya juga akan mempengaruhi.
Makanya kemudian Pak Menteri mengatakan.
Akan ada satu penambahan kembali dari tes pembanding.
Kalau kemudian terjadi dispute.
Atau perbedaan hasil yang pertama dan yang kedua.
Dokter Nadia, terima kasih.
Mas Imam, itu jawabannya lengkap dari Dr. Nadia.
Ini ada satu lagi Dr. Nadia dari
ini dari berita satu tv
Yang sudah raise hand.
Kami persilahkan Mbak Sirena.
Iya, selamat siang Bu Nadia.
Saya Sirena dari Berita Satu TV.
Mau tanya, Bu.
Ini kan terkait dengan kasus Omikron ini.
Kita tahu penyebarannya makin cepat begitu ya.
Apalagi dibandingkan dengan Delta kemarin juga.
Nah, apakah dari pemerintah sekarang
Melalui Kementerian Kesehatan.
Sudah ada wacana akan memberikan vaksinasi booster.
Yang dosis ketiga ini atau belum.
Mengingat untuk yang baru vaksin awal-awal tahun ini kan.
Sebenarnya sudah jangka waktunya sudah 6 bulan begitu ya, Bu.
Silakan Dokter Nadia.
Kalau kita melihat rekomendasi banyak negara.
Juga yang memberikan vaksinasi tambahan dosis ketiga itu.
Diutamakan pada kelompok yang rentan.
Dalam hal ini kita tahu lansia.
Itu adalah termasuk kelompok prioritas pertama.
Makanya menjadi penting adalah kita segera mempercepat.
Vaksinasi pada lansia yang saat ini baru 13,7 juta.
Yang mendapatkan dosis pertama.
Dan dosis kedua jauh lebih rendah.
Rencana untuk vaksinasi booster ini.
Sudah ada di dalam skenario yang akan dilakukan pemerintah.
Mengingat kemarin rencananya itu kita akan menyelesaikan.
Setelah 208 juta mendapatkan dosis lengkap.
Tetapi dengan adanya Omikron ini,
Akan dilakukan percepatan tentunya.
Apalagi melihat bahwa hari ini kita sudah mendapatkan transmisi lokal.
Dan mungkin nanti kita akan melihat.
Tadi baru saja kita saksikan pernyataan dari juru bicara Kementerian Kesehatan.
Siti Nadia Tarmizi terkait dengan adanya transmisi lokal.
Saat ini berdasarkan data hingga Selasa 28 Desember 2022.
Satu kasus adalah transmisi lokal.
Laki-laki usia 37 tahun, tidak ada riwayat perjalanan ke luar negeri, warga negara.
Warga asal Medan.
Dan berdasarkan kronologis yang tadi saya rangkum.
6 Desember tiba di Jakarta.
Dan pada tanggal 17 Desember berkunjung ke sebuah restoran di kawasan SCBD.
Kemudian tanggal 19 Desember melakukan tes antigen.
Untuk perjalanan pulang ke kota asal.
Kemudian tanggal 20 Desember melakukan tes PCR.
Karena hasil antigennya positif.
Lalu pada tanggal 26 Desember melakukan tes lagi.
Untuk mendapatkan kepastian apakah terjadi positif Omikron.
Dan pemerintah sejauh ini akan meningkatkan proses surveillance.
Juga tracing terhadap pasien ini untuk 14 hari ke depan.
Baik itu yang ditemui kegiatan di Jakarta maupun di kota asal.
Kemudian juga saat ini pasien sudah dirujuk ke Rumah Sakit Sulianti Saroso.
Untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Meskipun dinyatakan oleh Siti Nadia tidak ada gejala klinis.
Terkait dengan pasien transmisi lokal.
Demikianlah informasi yang bisa saya dapatkan.
Terkait dengan informasi transmisi lokal untuk pasien dengan kondisi varian Omikron.